maaf saya tidak bisa menelpon
Karena ibu kamu punya hubungan darah sama.
Kamu. Ya, aku dari kecil nggak punya ibu. Jadi, mumpung kamu masih punya ibu, ya.
Dengan wanita yang
Aku belum pernah bertemu.

pas saya antriin aja kali ya
Bilang makasih ya buat semuanya. Jadi, semalaman Evita nggak pulang dan dia nggak ngasih kabar.
Betul, Vin. Om jadi bingung dan panik.
Sudah beberapa kali hubungin dia.
Prihatin kan anaknya? Evita bukan orang macam itu. Lagian.
Dan aku nggak ngerti kenapa Tante suka menekan Evita.
Keluarga Tante. Tante yakin pasti Evita nggak pernah ceritakan sama kamu kalau dia itu sebenarnya. Om, sebaiknya aku pergi aja.
Mau cari Evita di kantornya, mungkin dia di sana.
Ayo jawab, Evita, ayo jawab. Halo? Kamu siapa? Ini HP-nya Evita kan? Saya... Halo? Halo? Hey! Kok malah mati sih?
Lo pakai baju siapa lagi? Tadi malam. Udah.
Gak usah ngomongin baju. Kita udah mau on air, ya. Minta maaf banget ya. Evita!
Fit, 5 menit ya. Baju siapa ini? Semalam kamu ke mana?
Dan kenapa ada cowok yang jawab telepon kamu? Siapa dia?
Handphone aku pasti ketinggalan di sana.
Mendingan kamu jujur sama aku.
Kamu menunda pernikahan kita bukan karena adik kamu, tapi karena cowok itu, iya.
Jangan salah paham dulu ya, San.
Aku pasti akan jelasin semuanya ke kamu.
Semalaman aku khawatirin kamu.
Tapi kamu malah bersenang-senang sama cowok lain. Aku salah.
Paham. Terserah kamu lah. Jangan.
Kita ngomong baik-baik.
Selamat siang. Selamat siang, Mas. Saya mau ketemu dengan Mbak Evita. Oh, Mbak Evitanya.
Papa barusan dapat kabar dari Kevin, mah.
Kalau Evita sudah ada di kantor.
Nggak sempet nanya, mah.
Ke mana Evita semalam?
Karena Kevin kelihatannya buru-buru, mah.
Mama jangan cemberut terus dong, Ma.
Kalau tadi Papa agak keras sama Mama.
Sebenarnya Kevin itu memang sibuk.
Atau menghindar dari aku sih?
Kenapa Kevin jadi salah paham gini?
Kalau Kevin sudah lebih tenang.

Tadi ada cowok.
Tapi baterainya keburu.
Terima kasih.
Aku punya sedikit untuk ganti uang transport kamu.
terima kasih ya sebelumnya
Kamu gak usah kasih aku uang.
Ya, mungkin aku emang pelukis kayak
ya ampun miko
Aku ikhlas bantuin kamu.
Aku benar-benar gak enak sama kamu.
Mungkin ada yang bisa aku lakuin untuk kamu.
Aku pengen membalas semua kebaikan kamu.